Kepala Staf Presiden Moeldoko angkat bicara terkait rencana pemerintah.
Yang mewajibkan pekerja memiliki tabungan perumahan rakyat.
Moeldoko bahkan menyatakan Tapera tak akan ditunda.
Walau saat ini ada penolakan dari pengusaha dan pekerja di Indonesia.
Mantan Panglima TNI ini menambahkan berdasarkan data BPS,
Ada 9,9 juta warga yang belum memiliki rumah.
Moeldoko meyakini program ini tak akan bernasib sama.
Seperti Asabri maupun Jiwasraya karena dikelola dan diawasi secara ketat.
Pemerintah klaim tabungan sebagai solusi agar masyarakat punya tabungan.
Moeldoko juga menambahkan Tapera tak akan ditunda.
Walau saat ini ada penolakan dari pengusaha dan pekerja Indonesia.
Tapera ini bukan potong gaji atau bukan iuran.
Ini adalah tabungan.
Di dalam undang-undang memang mewajibkan.
Ada undang-undang yang mengatakan mewajibkan.
Tetapi bentuknya nanti bagi mereka yang sudah punya rumah bagaimana?
Apakah harus membangun rumah?
Nanti pada ujungnya kalau pada usia pensiun selesai.
Itu bisa ditarik dalam bentuk uang yang fresh.
Dengan problem backlog yang dihadapi oleh pemerintah sampai dengan saat ini.
Ada 9,9 juta masyarakat Indonesia yang belum memiliki rumah.
Ini data dari BPS ya, bukan ngarang ya.
Untuk itu maka kita berpikir keras.
Memahami bahwa antara jumlah kenaikan gaji dan tingkat inflasi di sektor perumahan itu nggak seimbang.
Untuk itu maka harus ada upaya keras.
Agar masyarakat pada akhirnya nanti bisa.
Terjadi inflasi, tetapi masih bisa punya tabungan untuk membangun rumahnya.
Ini tidak akan ditunda.
Sejak ada perubahan dari Bapertarum ke Tapera.
Ada kekosongan tahun 2020 sampai dengan 2024.
Tidak ada sama sekali iuran.
Karena memang Tapera belum berjalan.
Nah, nanti Tapera akan berjalan untuk AS.
Yang 0,5% dari APBN itu setelah ada Kepmen Kementerian Keuangan.
Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Tabungan Perumahan Rakyat.
Direvisi melalui PP nomor 25 tahun 2020.
Tapera tidak hanya diperuntukkan bagi PNS,
Tapi semua pekerja yang memiliki penghasilan senilai upah minimum wajib.
Melalui Peraturan Pemerintah Nomor 21 Tahun 2020.
Simpanan peserta ditetapkan sebesar 3%.
Dari gaji atau upah peserta.
Dan penghasilan bagi peserta mandiri.
Kemudian untuk pemberi kerja dikenakan sebesar
Badan ini bernama Bapertarum PNS.
Atau Badan Pertimbangan Tabungan Perumahan Pegawai Negeri Sipil.
Badan ini dibentuk dari Kepres nomor 14 tahun 1900.
Kemudian ditetapkan tanggal 15 Februari 1900.
Tugasnya adalah membantu membiayai usaha peningkatan kesejahteraan PNS.
Baik untuk PNS pusat maupun daerah.
Tapi Bapertarum bermasalah di pengelolaan manajemen.
Dana dari Bapertarum dialihkan ke Tapera.
Sebesar 11,8 triliun rupiah atau 5,04 juta peserta PNS.
Dan baru dikembalikan ke peserta tahun 2020.
Sebesar 1,8 triliun rupiah kepada hampir 446 ribu PNS.
Meski menuai berbagai polemik.
Pemerintah melalui Kepala Staf Presiden Moeldoko memastikan.
Program Tapera akan tetap berjalan.
Informasi selengkapnya kita tanyakan ke jurnalis Kompas TV.
Putu Trisnanda di Istana Negara.
Putu, ini tadi Kepala Staf Presiden sudah bilang.
Meskipun ada penolakan tetap nanti Tapera akan dijalankan.
Kenapa wajib dijalankan ini Tapera?
Sebetulnya ada kurang lebih 3 poin yang tadi disampaikan oleh pemerintah.
Dalam hal ini oleh KSP.
Tadi Muldoko menyampaikan kenapa sih pemerintah tuh ngeyel banget kayaknya.
Untuk kemudian tetap menerapkan atau menagih menarik 3% dari pendapatan pekerja.
Untuk kemudian masuk ke tabungan perumahan rakyat.
Yang sekarang kalau banyak disingkat menjadi Tapera.
Ada yang pertama tentu saja ini untuk mengamanahkan jalannya undang-undang.
Yang kemudian kalau tadi disampaikan oleh Muldoko adalah.
Menjalankan amanah undang-undang tentang hak penerima.
dan yang kemudian yang kemudian disampaikan oleh muldoko adalah menjalankan amanah undang undang yang diperlukan oleh pemerintah
Ditarik begitu ke implementasinya ini agak tidak nyambung begitu ya.
Amanah dari undang-undangnya adalah mendapatkan penerimaan fasilitas.
Tetapi yang kemudian dilakukan adalah menarik dan memaksa untuk melakukan tabungan Tapera.
Kemudian yang kedua ini adalah keberlanjutan dari Badan Pertimbangan Tabungan Perumahan Pegawai Negeri Sipil.
Atau Bapertarum yang tadi juga sempat Anda sampaikan.
Bagaimana sebelumnya ini diterapkan untuk pegawai negeri sipil.
Untuk memenuhi hak-haknya mendapatkan rumah, kemudian juga tempat tinggal.
Dan sekarang mau diperluas dengan beberapa penyesuaian tentu saja.
Ini tidak hanya berlaku untuk PNS, tetapi juga berlaku untuk pekerja.
Kemudian juga para pekerja mandiri atau yang biasa kita kenal dengan istilah freelance ya, pekerja lepas.
Dan yang ketiga tentu saja alasannya untuk mengurangi kesenjangan kepemilikan rumah.
Kalau yang tadi disampaikan Muldoko kurang lebih.
Angkanya masih ada 9,95 juta warga negara Indonesia yang ini belum memiliki rumah begitu.
Untuk memenuhi hak-hak tersebut, pemerintah ini membuatlah kebijakan ini.
Menggodok kebijakan terkait dengan tabungan perumahan rakyat atau TAPERA.
Untuk kemudian nanti diimplementasikan paling lambat ini harus sudah bisa berlaku pada Mei 2022.
Ini tinggal menunggu bagaimana kemudian keputusan, kemudian juga.
Aturan undang-undang dari kementerian, yakni Kementerian Keuangan untuk PNS.
Masuk dalam APBN dan Kementerian Ketenagakerjaan untuk pekerja lepas dan juga pekerja swasta.
Tapi yang kemudian ini juga menjadi polemik, Audrey dan juga saudara, ini bukan permasalahan.
Tabungannya ditarik. Tadi saya sempat juga berbincang dengan sejumlah pihak begitu.
Baik itu dari kalangan pekerja swasta ataupun juga dari pekerja lepas.
Ini yang dikeluhkan adalah selain angkanya yang juga cukup signifikan,
Meskipun 0,5 persennya ini dibayarkan oleh pemberi kerja, begitu, sementara kita harus membayarkan sebagai pekerja ini 2,5%.
Tapi kalau dibandingkan dengan inflasi setiap tahunnya, kemudian juga tidak ada kejelasan dan kepastian dari pemerintah ini.
Akan dibangun di mana rumahnya, harga tanahnya berapa, dan ukurannya ini akan seperti apa begitu.
Termasuk juga tadi salah satu di antaranya yang mempertanyakan apakah nanti kalau bekerja selama tiga
Tahun atau 50 tahun ini cukup untuk kemudian memenuhi harga tanah dan juga harga bangunan di tahun tersebut.
Nah, ini yang kemudian juga masih diragukan.
Belum lagi ketakutannya adalah pada saat kebijakan ini diberlakukan nanti tidak jauh berbeda dengan dana abadi.
Yang sebelum-sebelumnya ini juga menuai apa namanya menjadi ladang korupsi begitu dimanfaatkan oleh beberapa oknum.
Yang salah satunya saja misalnya Jiwasraya ini juga kemarin dan sampai dengan saat ini bahkan masih terus.
Berlangsung proses hukumnya. Ini yang kemudian ditakutkan oleh masyarakat.
Bukannya mendapatkan haknya untuk kemudian bisa membeli rumah begitu, tetapi justru malah membuka ladang korupsi lain.
Yang kemudian juga disampaikan oleh masyarakat adalah walaupun tadi sudah disampaikan ada 3 poin begitu.
Yang rasanya mulia sekali gitu kalau bisa dijalankan, ada selisih 1 juta jika dibandingkan dengan KPR yang biasa.
Tadi perhitungan secara kasar kalau melalui KPR ini cicilannya.
Sekitar 3,1 juta, maka melalui Tapera ini hanya 2,1 juta dan itu berlaku flat 5%.
Jadi ini juga yang diragukan begitu, apa mungkin pemerintah ini bisa menjaga atau juga berkomitmen dengan hal tersebut.
Bahwa nanti selisihnya akan tetap seperti itu, kemudian bunga juga tidak bertambah meskipun ada inflasi.
Dan kemudian yang juga tadi ditanyakan oleh masyarakat adalah masih banyak kebutuhan-kebutuhan lain.
seperti yang kita tahu harga harga sembako ini masih sering terjadi dan juga banyak yang ditanyakan oleh masyarakat
Sering naik dan juga turun. Kemudian juga untuk Jabodetabek misalnya para pekerja yang bekerja di kawasan Jabodetabek.
Ini untuk biaya transportasinya saja, baik itu dengan menggunakan kendaraan umum ataupun juga kendaraan pribadi.
BBM ini menjadi salah satu permasalahan karena harganya juga terus naik.
Belum lagi potongan-potongan yang lain yang sifatnya ini sebetulnya dianggap lebih penting.
Seperti misalnya potongan BPJS ataupun juga asuransi kesehatan.
Karena itu lebih dekat begitu ya dengan masyarakat.
Sementara untuk rumah ini ada di kebutuhan yang kesekian lah, Audrey.
Jadi tidak terlalu mendesak begitu untuk dimiliki walaupun sebetulnya memang diperlukan.
Nah, hal-hal seperti ini yang seharusnya juga menjadi pertimbangan begitu oleh pemerintah.
Kalau memang namanya tabungan dan juga disebut tadi ada hal-hal yang sifatnya adalah pemenuhan hak-hak untuk masyarakat.
Seharusnya sifatnya tidak wajib. Ini juga kritik yang disampaikan oleh beberapa pihak begitu ya, bahwa kalau
Tadi kan Muldoko menyampaikan ini bukan iuran tapi tabungan.
Nah, ini juga yang menjadi di highlight begitu.
Kalau memang tabungan seharusnya pemerintah tidak mewajibkan Tapera ini.
Tapi kalau diwajibkan berarti pemerintah juga harus menerima bahwa ini sebutannya atau kritik yang disampaikan oleh masyarakat.
Ini adalah iuran, bukan tabungan.
Nah, sampai dengan saat ini masih digodok, tapi walaupun begitu tadi tetap dipastikan akan berjalan paling lambat Mei 2024.
Dan kita nantikan apakah kalau dibilang tadi pada saat konferensi pers ada.
Pro dan kontra, tapi kalau saya berbincang dengan banyak sekali pekerja swasta yang ada di Jakarta misalnya saja.
Ini kontra semua, kompak, tidak ada yang pro.
Jadi ini juga merupakan catatan yang seharusnya dipahami juga oleh pemerintah.
Apakah sebetulnya Tapera ini penting atau tidak untuk dilaksanakan pada 2027 nanti?
Meski banyak yang tidak setuju dengan tabungan perumahan rakyat ini,
Tapi nyatanya pemerintah tetap tancap gas untuk menetapkan tabungan perumahan rakyat Tapera.
Terima kasih jurnalis Kompas TV melaporkan, Niputu Trisnanda.